Dan ini pemerintah sebenarnya telah menyetujui usulan kelompok lintas agama di Bali.
Untuk mematikan akses atau jaringan internet selama perayaan Nyepi 24 jam.
Para pelaku pariwisata harus adu kreatif untuk membuat tamu wisatawannya nyaman meski tidak bisa menggunakan internet.
Inilah kali pertama perayaan Nyepi di Bali akan berlangsung tanpa adanya akses internet.
Harapannya, masyarakat Hindu di Bali bisa melakukan Nyepi dengan lebih hikmat tanpa terganggu dengan internet yang mengandung unsur hiburan.
Yang merupakan pantangan saat melakukan tapa brata penyepian.
Pemutusan akses internet selama sehari penuh mulai pukul 06 WITA Sabtu 17 Maret hingga pukul 06 WITA hari Minggu 18 Maret.
Dianggap tidak akan mengganggu pariwisata di Bali.
Pemda Bali yakin wisatawan pasti akan memaklumi ketentuan itu sebagai bagian dari penghormatan pada umat Hindu.
Apalagi selama ini tidak pernah ada penurunan jumlah wisatawan pada saat Nyepi di Bali.
Konteksnya terhadap wisatawan, ya memang ini mungkin mereka agak sedikit terganggu bagi wisatawan yang sedang berada di Bali.
Akan tetapi ya kami mohon kiranya bisa untuk ikut menghormati apa yang dilakukan oleh masyarakat Bali dalam rangka penyepian ini.
Menanggapi peraturan ini, pelaku industri pariwisata Bali harus berkreasi agar wisatawan non-Hindu yang ada di Bali pada saat Nyepi tetap bisa nyaman meskipun mereka tidak bisa keluar ke jalanan.
Salah satunya adalah dengan membuat paket-paket hiburan di dalam hotel selama perayaan Nyepi.
Yang batalkan datang ke Bali tidak ada. Tapi kalaupun ada satu dua wisatawan kami akhirnya pindah ke tempat lain, katakanlah yang sekarang tren ke Gili dan lain sebagainya untuk menghindari suasana sepi.
Bagi kami tidak terlalu masalah.
Toh juga kekosongan atau turunnya satu dua wisatawan yang pindah keluar Bali ini masih diisi oleh tamu-tamu domestik, yang mana tamu-tamu tersebut katakanlah rumah tinggal atau orang-orang Bali yang non-Hindu.
Kemudian tidak ada pelayan di rumahnya, kesulitan untuk babynya. Ini yang pindah ke hotel.
Itu pun tidak masalah bagi kami selama tidak menuntut hal-hal yang berlebihan.
Misalnya menuntut hiburan, menuntut ada live music di hotel atau menyalakan lampu secara besar-besaran.
Wisatawan, apakah mereka bisa menerima pemutusan internet sehari penuh pada perayaan Nyepi?
I think it's nice.
I think it's nice to have a day with your family, thinking about the past and thinking about the future.

Be not going to bored maybe. It will be No. I think, look, if you can't spend a day quietly by yourself and enjoying your own company, then So.
Selalu
With the situation? Yeah, I'm fine with it. Yep.
Kalau menurut saya sih setuju-setuju aja.
Karena ya kita juga sebagai masyarakat menghargai lah.
Karena emang di sini sedang beribadah.
Kalau kita menghargai mereka, berarti kan kita pun kalau datang atau teman-teman yang lain datang ke sini.
Juga akan bisa menikmati lah suasana itu.
Pemutusan akses internet sehari penuh selama masa Nyepi merupakan usulan Majelis Agama dan Keagamaan Bali.
Yang disetujui oleh pemerintah.
Jaringan internet yang diputus adalah khusus untuk gawai atau smartphone.
Sementara jaringan internet kabel untuk pelayanan publik seperti rumah sakit, keamanan, kebencanaan, dan bandara udara.
Tetap tersambung normal seperti biasa.
Rangga Umara, Denpasar.